Saya lanjut ke tanah yang cenderung keras dan seperti bebatuan.
Saya juga belum tahu bagaimana pemerintah mengantisipasi hal-hal seperti ini begitu.